Keluarga Dinda datang ke Krisis Center Antemortem Sriwijaya Air SJ1.
Di Gedung Serbaguna Chandra Dista Wiradi, Bandara Internasional Supadio Pontianak, Minggu malam.
Ibunda Dinda, Lena, berkali-kali menyebut nama anak bungsunya yang menjadi korban.
Jatuhnya pesawat Sriwijaya Air saat melakukan penerbangan dari Jakarta menuju Pontianak.
Dinda berangkat berlibur bersama keluarga tantenya bertepatan dengan hari ulang tahun ke-15 pada 27 Desember 2020.
Tantenya yang ikut terbang adalah Rahmania Ekananda.
Istri Kepala Dinas Logistik Lanut Supadi Pontianak, Kolonel Teknik Ahmad Haidir.
Ikut pula putrinya, Fazila Amara.
Terakhir dia minta jam berapa ya, jam 10 lewat gitu dia minta kota, adik pulang mbak, kata dia WA. Saya isiin.
Meski saat ini kabar jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 sudah dipastikan,
Namun keluarga belum mendapatkan kabar jasad Dinda Amelia telah ditemukan.
Untuk mengetahuinya, ayah Dinda Amelia telah berangkat ke Jakarta.
Untuk melihat langsung operasi pencarian para korban jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Di perairan Kepulauan Seribu.
Adisa Putro, Kuburaya, Kalimantan Barat.